Itu Candy, Steve. Udah.
Tolongin nih. Candy.
Iya nih, udah gimana dong nih? Ira, gua tanya nih.
Pak produser marah-marah.
Aku tahu kok, tadi teleponku dibanting.
Ya dia kecewa, Ter, sama kamu.
Apalagi kan kamu bisa berhasil kayak gini juga karena dia.
Dan dia yakin banget filmnya bakal berhasil.
Dan dia yakin yang bisa marahin cuma kamu, Ter.
Makanya, Ter, kamu pikirin bener-bener.
Pak produser tuh yakin dengan acting kamu terus ditambah filmnya emang udah bagus.
Pasti film ini bakalan sukses banget.
Dan dengan gitu kan kamu juga bakalan lebih diperhitungin di dunia acting.
Tapi aku bener-bener gak bisa, Angel.
Aku harus nyelesain masalahku yang ini.
Masalah apa sih, Ter?
Candy, kamu belum bisa nemuin dia.
Kalau kamu emang sayang sama Candy, kamu harus tetap pergi, Ter.
Kamu harus buat dia bangga.
Kamu ngerti kan, Ter?
Betul juga, Angel. Aku nggak mau Candy kecewa karena aku nggak ikut syuting di Bali.

Kamu gak mau ketemu sama aku?
gosh nya waren grace dulunya

sam tuh mau tidur apaan
tapi aku gak bakalan kemana mana

Hujan kan udah dari tadi.
Udahlah, biarin aja.
Siapa suruh nunggu di luar, nggak ada yang suruh kok.
Lagian dari tadi juga udah diusir, disuruh pergi.
Kalau dia sekarang kehujanan itu salah dia.
Yaudah deh, Bi, kasih payung aja.
Bilang dia suruh pulang.
nanti aku mau
nanti aku mau
nanti aku mau
Dia kok. Maaf, maaf, maaf. Apa-apaan sih?
Bingung dia tuh anak maunya.
Apaan sih nggak jelas banget.
Dia, kita mau kasihan kali sama dia.
Mama, memangnya Mama nggak kasihan sama Candy di luar sana? Hah?
Pak De sendiri kok yang mau kayak gitu.
Candy, sebaiknya Non Candy pulang aja.
Saya mau ketemu sama Rani, Bi.
Kata Non Rani sebaiknya Non Candy pulang aja.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Pokoknya sampai Rani mau keluar, mau ketemu sama saya.
Udah mendingan sekarang.
Bibi masuk aja daripada Bibi kedinginan di sini.
Udah deh kalau gitu mau non Candy.
Dasar Non Rani, terlaluan.
Non Candy juga sama.
Dia mau tetap nungguin Non.
Sampai Non mau ketemu sama dia.
Sana kamu keluar.
Ajak dia masuk.
Dibicarakan kalau memang ada masalah sama kamu.
Apa-apaan sih, Pa?
Ngapain sih ngurusin tuh anak, Pak?
Hah? Udah tahu Rani nggak mau ketemu sama Candy.
Berarti Rani punya alasan kenapa dia nggak mau ketemu sama Candy.
Karena Candy udah nyelakain Rani, Pak.
Rani, udah biar aja kamu di sini.
Bagus kamu kayak gitu.
Jangan kasih hati sama dia.
Ngelunjak lagi tuh anak.
Ken, sampai kapan kamu mau nunggu di situ?
Aku harus turun.
Aku nggak usah nemenin kamu.
Apanya yang terbaik?
Tega-teganya kamu ngerebut Aldi dari aku.
Lu udah ngerjain PR belum?
Ya udahlah, emangnya lu.
Aku masih kuat.
Badannya panas banget, Steve.
Gimana dong nih?
Yaudah, gue
Pelan-pelan, Di.
Aduh, cepetan.
Kenapa bisa begini?
Gak tahu, Sus.
Kita nemuin Candy dalam keadaan basah.
Mungkin semalam hujanan.
Iya, Sus.
Yaudah, kalian keluar.
Loh, Candy kok nggak ada? Dia ke mana ya?
Biarin aja. Ngapain juga aku cemasin dia. Baguslah dia udah pergi. Lagian ngapain sih dia?
Pakai nunggu-nunggu di situ. Lagian semalam kan hujan deras. Kalau dia nunggu terus, jadinya apaan?
Loh, dokter kenal sama Candy? Beberapa hari yang lalu Candy itu tinggal sama dokter. Dan dia
Juga ngebantu sebagai perawat. Tapi karena ada sedikit salah paham, lalu Candy pergi.
Kelihatannya Candy harus dirawat. Dia kedinginan. Dokter khawatir dia ini kena radang paru-paru.
Panasnya juga tinggi sekali. Biar kami siapkan kamar.
Ceritain. Sekarang keadaan dia gimana? Belum sadar juga sampai sekarang. Ya udah gua.
Panas tinggi dibantu dengan kompres.
Ada apa ya?
Saya mau jenguk Candy.
Kondisinya masih belum sadar.
Sebenarnya belum boleh dijenguk.
Tapi saya saudara jauhnya Candy, Dok.
Gak punya saudara?
Semacam saudara angkat lah, dok.
Dia ini kedinginan.
Kemungkinan semalam Candy itu kehujanan.
Makanya dia tuh demam tinggi.
Saya udah ambil sampel darahnya untuk diperiksa.
Untung aja cepat dibawa.
Kalau enggak, akibatnya bisa fatal.
Silakan kalau kamu mau jenguk.
Tapi jangan lama-lama ya.
Kamu ini kenapa lagi sih, Ken?
Kenapa bisa sampai kehujanan semalaman gitu?
Ada apa lagi sih, Ken?
sekarang abajo nanti
kenapausing ya kan
kenapa satu hari